Aku cuma mau ngomong bentar sama kamu. Aku nggak mau. Mila, Mila, Mila, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Mila, tunggu.
Aku udah tahu semuanya. Aku udah tahu semuanya. Dan aku sama sekali nggak nyangka Tante Ambar.
Bisa setega itu sama kamu. Dan kamu tuh nggak perlu bela mereka lagi. Kamu tuh nggak bodoh kan?
Kamu tuh bisa bedain mana orang yang baik dan mana orang yang jahat kan? Dan kamu mestinya tahu Tante Ambar itu
Orang jahat, ya kan? Aku benar-benar nggak paham apa omongan kamu. Kamu tuh jangan berusaha nutup mata terus, kenapa?
Kenapa sih kok Eyang nangis?
Lagi-lagi Eyang salah menilai Kamila.
Padahal dia orang yang baik.
Bukan siapa-siapa Mila.
Dan orang lain untuk Mila.
Mila pasti akan menuruti apa kata tante.
Tapi ini berbeda, Tante.
Pak Haris itu orang tua Mila.
Papa kandung Mila sendiri, Tante.
Dan Mila nggak mungkin membiarkan Pak Haris menderita.
Jadi Mila hanya ingin membantu Pak Haris, Tante.
Kamu sudah janjikan sama Mama?
Kamu gak akan membiarkan Kamila mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris.
Tapi kenapa kamu melanggarnya, Fadil?
Bisa kan dibicarakan dengan kepala dingin.
Ini juga keputusan yang sangat berat untuk Fadil, Ma.
Lagian, ini juga baru tes kok, Ma.
Belum tentu cocok.
Kalau memang terbukti cocok.
Dan Kamila diperbolehkan untuk mendonorkan ginjalnya.
Fadil akan memantau kondisi Kamila.
Dan Kamila juga berjanji.
Dia akan menjaga kesehatannya, Ma.
Sampai hari pendonoran itu.
Fadil akan selalu memantau kondisi Kamila.
Kita akan bekerja sama, Ma.
Dan Fadil nggak akan biarkan kondisi Kamila sampai drop lagi.
Tante. Dan Kamila.
Kamu serius mau mendonorkan ginjal kamu, Kamila?
Kamu sudah tahu resikonya pasca operasi transplantasi ginjal itu, Mila?
Mila tahu, Tante.
Dan Mila sudah siap menghadapi apa pun resikonya dan seberat apa pun resiko itu, Tante.
Asalkan Papa sembuh.
Dan apa pun resikonya.
Kamu akan terima dengan lapang dada.
Kamu boleh mendonorkan ginjal kamu untuk Pak Haris.
Serius, Tante?
Mama serius, Ma?
Karena kamu juga serius kan?
leo menginjil semangatur
Nanti kalau ternyata hasil tes ginjal itu cocok dengan Pak Haris.
Dan kamu melakukan operasi transplantasi ginjal?
Resiko yang harus kamu tanggung adalah.
Kamu harus pergi dari rumah ini.
Aku
Ma, maksud mama apa sih, Ma?
Mama kok bicaranya seperti itu sih, Ma?
Tadi Kamila kan sudah bilang.
Dia tahu konsekuensinya dan akan menerimanya.
Jadi resikonya kamu pergi dari rumah ini.
Karena Mama tidak mau punya calon mantu yang tidak bisa dibilangin.
Dan satu lagi.
Kamu tidak boleh membawa Kava.
Karena Kava adalah bagian dari keluarga Renaldi.
Ma, kok Mama bicara seperti itu sih, Ma?
Karena Mama sudah capek bicara sama Kamila.
Masuk kuping kanan, keluar kuping kiri.
Kamu mau meninggalkan mereka dan tetap tinggal di sini bersama kami?
Atau kamu memilih menolong mereka yang kamu bilang keluarga kamu?
Dan kamu pergi dari rumah ini, meninggalkan Fadil.
Pernikahan dibatalkan dan juga meninggalkan anak kamu.
Sekarang kamu pilih, Mila.
Jadi sekarang pilihan ada di tangan kamu, Mila.
Tapi selangkah saja kamu pergi dari rumah ini untuk menemui Pak Haris.
Apalagi mendonorkan ginjal kamu untuk Pak Haris.
Pintu rumah ini akan terkunci rapat untuk kamu, Mila.
Dan kamu tidak akan pernah lagi ketemu dengan Fadil.
Dan juga tidak akan pernah lagi ketemu dengan Kava.
Ma.
Lah.
ini hantu saya

Duluan.
Nanti kalau ternyata hasil tes ginjal itu cocok dengan Pak Haris.
Dan kamu melakukan operasi transplantasi ginjal?
Resiko yang harus kamu tanggung adalah.
Kamu harus pergi dari rumah ini.
Dan pernikahan dengan Fadil dibatalkan.
Dan satu lagi.
Kamu tidak boleh membawa Kava.
Ngapain kamu ke sini?
Ini udah malam, Dok.
Aku cuma mau ngomong bentar sama kamu.
Aku nggak mau. Ini.
mila mila mila tunggu tunggu tunggu
Tunggu, tunggu, tunggu. Mira, tunggu.
Aku udah tahu semuanya.
Aku udah tahu semuanya.
Dan aku sama sekali nggak nyangka.
Itu bisa setega itu sama kamu.
Dan kamu tuh nggak perlu bela mereka lagi.
Kamu tuh nggak bodoh kan?
Kamu tuh bisa beda.
Mana orang yang baik dan mana orang yang jahat kan?
Dan kamu mestinya tahu.
Tante Ambar itu orang jahat.
Aku benar-benar nggak paham apa omongan kamu.
Kamu tuh jangan berusaha nutup mata terus.
Bukan sama kamu.
Daripada kamu tinggal di rumah orang yang selalu mikirin dirinya sendiri.
Mendingan kamu pergi dan kamu tinggal sama orang tua kamu.
Daripada kamu tinggal di rumah yang nggak ngerti sama perasaan kamu.
oke aku pergi dulu
Aku tahu kalau kamu sedih.
Mana mungkin sih kamu disuruh pilih antara anak sama ayah?
Gila aja kali orang suruh milih kayak gitu.
Dan kamu mestinya sadar.
Tante Ambar itu sangat jahat sama kamu.
Dia tuh perlahan-lahan membunuh perasaan kamu.
Dan kalau kamu terus tinggal sama dia,
Kamu tuh bukan hanya kehilangan orang tua kamu.
Tapi kamu juga akan kehilangan jati diri kamu.
Karena selamanya dia akan mengatur hidup kamu.
Dan mungkin dia akan berusaha untuk menghapus semua memori di dalam otak kamu.